Dicairin umur 56. Woi, lu masih hidup kagak?
Setelah mendapat protes dari kalangan buruh beberapa waktu lalu.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziah akhirnya merevisi Permenaker nomor 2 tahun 2020.
Permenaker ini sebelumnya mengatur proses pencairan dana jaminan hari tua.
Yang baru bisa dicairkan ketika pekerja sudah berusia 56 tahun.
Aturan baru ini langsung diprotes karena merugikan buruh.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziah dalam keterangan persnya Rabu siang menyebut.
Revisi Permenaker terbaru ini merujuk arahan Presiden yang meminta perbaikan.
Dan mengembalikan ke aturan lama, yakni Permenaker nomor 19 tahun 2000.
Dalam aturan revisi, pekerja yang terkena PHK atau mengundurkan diri
Sebelum usia 56 tahun tetap bisa mencairkan dana JHT.
Ida juga menyatakan ada kemudahan persyaratan klaim JHT di Permenaker yang baru.
Isi dari revisi Permenaker nomor 2 tahun 2022 ini adalah mengembalikan.
Sebagaimana ketentuan Permenaker 19 tahun 2015 ditambahi dengan kemudahan.
Kemudahan secara administratif pengurusan jaminan hari tua.
Intinya peraturan ini menyempurnakan bagi teman-teman pekerja.
Atau buruh dalam melakukan klaim program Jaminan Hari Tua. Sampai hari ini pun masih.
Berlaku Permenaker 19 2015. Untuk yang revisi, Bu? Iya. Jadi gini, saya mau jelaskan ya. Permenaker 2 2022 itu akan berlaku sampai kan anunya ya, berlaku Mei 2022, 4 Mei 2022. Nah, sampai Mei ini pakai aturan mana? Pakai aturan Permenaker 19 tahun 2000.
Yang JHT itu ketika teman-teman, maaf, ketika teman-teman mengalami PHK atau mengundurkan diri.
Maka dia juga bisa klaim langsung tanpa menunggu usia 56 tahun.
Revisi Permenaker nomor 2 tahun 2022 ini disambut baik oleh Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI.
Presiden KSPI Said Iqbal mengatakan,
Poin perubahan dalam aturan yang baru telah mengakomodir kepentingan pekerja. Pertemuan ini juga ternyata saya ingin menggarisbawahi apa yang disampaikan Ibu Menteri, bahwa yang dimaksud revisi.
Jaminan hari tua terhadap Permen nomor 2 tahun 2022 adalah sudah clear, yaitu yang disampaikan Ibu Menteri, saya garis bawahi, mengutip kembali, menyempurnakan apa yang sudah ada di Permenaker nomor.
Dengan demikian, tentang mungkin pernah saya katakan akal-akalan.
Atau ada sesuatu yang kurang layak.
Maka saya ingin berterima kasih penjelasan ini menjelaskan kepada saya dan Bung Andi.
Dan seluruh buruh Indonesia.
Yang dimaksud revisi itu ada dua hal.
Satu, mengembalikan aturan yang lama.
Permenaker nomor 19 tahun 2000.
Yaitu istilahnya menyempurnakan.
Terhadap isi Permenaker nomor 19 tahun 2015.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziah juga menyebut.
Jika Permenaker lama tetap berlaku hingga 4 Mei 2021.
Jimmy Chandra, Jakarta.